Tak hanya stasiunnya yang memiliki cerita, ada peninggalan sejarah lain di Stasiun Tanjung Priok.
Tahukah Anda bahwa terdapat fasilitas bawah tanah yang sekarang disebut bunker di Stasiun Priok?
Yang berpotensi besar menjadi lokasi wisata bersejarah.
Stasiun Tanjung Priok selain memiliki arsitektur yang indah
Ternyata memiliki cerita sejarah yang lain yang ada di dalamnya.
Tepat di bawah saya berdiri saat ini ada terdapat sebuah bunker.
Bekas peninggalan zaman Belanda dahulu.
Yang digunakan sebagai tempat pendistribusian hasil panen pada saat itu.
Bagaimana bentuknya? Mari kita lihat.
Di dalam ini sedikit gelap dan memang membutuhkan pencahayaan jika malam hari.
Karena bila pagi dan siang hari sumber cahaya yang ada hanya dari teralis jendela di sebelah situ.
Dan di sini ada beberapa lorong yang ingin saya tunjukkan.
Yang pertama lorong ini.
Ini sebenarnya lorong yang saat ini sudah sejak ditemukan bunker ini saat pertama kali sudah tertutup oleh tembok.
Dan beberapa jalan lainnya yaitu ada di sebelah sini yang juga ditutup oleh tembok.
Dan yang terakhir di sebelah sini ada juga yang sudah tertutup oleh tembok.
Tembok yang ini memiliki cerita pada saat itu, pada tahun 2009 sempat mau dibuka.
Jalannya, namun ternyata bor yang digunakan patah, jadi tidak dilanjutkan lagi.
Dan ada yang berhasil, tembok yang berhasil dibongkar.
Yaitu yang ada di samping saya ini.
Di dalamnya ini ada terdapat sebuah pipa digunakan untuk menyimpan air pada saat itu.
Dan di sini dulu adalah bekas katrol yang digunakan untuk mengangkut air dari bawah sini sampai ke atas yang merupakan tempat dapur.
Sudah banyak kunjungan.
Wisata sejarah yang sebelumnya dilakukan oleh para pecinta sejarah seperti komunitas museum dan lain-lainnya.
Cuman yang disayangkan adalah lorong-lorong yang masih tertutup tembok ini tidak dilanjutkan pengerjaannya karena mungkin ada beberapa kendala.
Salah satunya mungkin dari pihak pemerintah sendiri yang kurang memperhatikan atau kurang ikut berpartisipasi dalam mengembangkan potensi wisata.
Yang kabarnya lorong-lorong ini memiliki tujuan akhir yang berbeda-beda.
Ada yang mengatakan sampai tembus ke Museum Fatahillah, ada yang mengatakan sampai ke Pulau Onrust di Kepulauan Seribu dan juga di Pelabuhan Tanjung Priok.
Padahal bila dikerjakan dengan serius, mungkin lokasi bunker ini bisa dijadikan salah satu tujuan wisata seperti di Goa Jepang yang ada di Sumatera Barat atau Goa Pindul yang berada di Yogyakarta.
Debbie Astari, Jakarta.